Urip Saputra, pria yang pura-pura mati dalam peti jenazah hingga Sabtu sore masih menjalani pemeriksaan intensif di ruang sidik unit Reskrim Polres Bogor, Jawa Barat.
Sebelumnya, Urip bersama istri dan pengacaranya menyerahkan diri pada Jumat malam setelah surat panggilan kepolisian dilayangkan sepulang Urip keluar dari RSUD 2 hari lalu.
Di hadapan penyidik, pejabat Majelis Tionghoa ini mengaku sengaja pura-pura mati demi menghindari kewajiban membayar utang sebesar 1,5 miliar rupiah akibat keperluan pribadi belanja properti.
Urip Saputra mengaku membuat skenario heboh itu dengan memesan ambulans dan peti mati di wilayah Jakarta.
Ia berencana akan mengganti identitasnya setelah dirinya dianggap meninggal dunia.
Di Jakarta ya, mulai awal punya ide tersebut.
Setelah saudara US pulang dari kegiatan di Semarang, kemudian tidak langsung pulang ke Bogor.
Nginap terlebih dahulu di Jakarta karena memikirkan tadi kewajibannya, kemudian terpikirkanlah jalan pintas tersebut.
Selain memeriksa Urip Saputra, petugas juga akan memanggil salah satu rekan Urip yang mengunggah video dengan narasi fenomena mati suri.
Tim Liputan CNN Indonesia.